Bagi Anda yang ingin menukarkan uang pecahan kecil,
Bank Indonesia membuka loket penukaran uang di kawasan Irti Monumen Nasional.
Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Meskipun loket baru dibuka pada pukul 10.
Banyak warga sudah datang beberapa jam sebelumnya.
Sejak pagi jalur antrean yang disediakan oleh penyelenggara sudah terisi penuh.
Setiap penukar uang hanya bisa melakukan transaksi satu kali.
Maksimal 3,7 juta rupiah.
Meski loket dijadwalkan tutup pada pukul 13.
Namun bisa saja loket tutup lebih awal jika uang yang tersedia sudah habis ditukarkan.
Bank Indonesia menyiapkan 370 juta rupiah di loket pelayanan kawasan Irti Monas.
Dengan estimasi untuk 100 orang penukar.
Selain Bank Indonesia, 20 bank milik pemerintah dan swasta turut membuka loket penukaran uang.
Di bank masing-masing mulai 13 Juni mendatang.
Dari jam 6. Dari jam 6 udah menunggu ya? Iya. Ibu.

37, 3.700.000. Baru ini yang Setiap tahun? Udah pernah.
Masyarakat harus membawa fotokopi KTP.
Masing-masing penukar itu hanya mendapat satu kesempatan satu kali penukar.
Dengan menyerahkan fotokopi KTP.
Sehingga walaupun nanti mereka mau menukar di tempat sebelah.
Itu tidak bisa, Mbak, karena kita sudah menggunakan sistem antri.
Jadi masyarakat hanya dapat menukarkan kesempatan satu kali.
dalam satu hari ya pak
iya dalam satu hari